Dan yang kedua.
Seharusnya Riri dan kawan-kawannya itu.
Diberikan hukuman lebih berat lagi, Pak.
Kalau bisa di DO.
Mereka itu bukan cuma nyontek di bidang.
Tapi yang lain juga pasti, Pak.
Kami bisa mengumpulkan semua informasi itu.
Bukan hanya dengan dugaan kamu aja.
Tapi perlu dengan bukti yang nyata.
Saya ada buktinya, Pak.
Kesukaan kamu apa?
Kamu gak sukanya apa?
Jadi kamu ini stalking aku?
Buang aku dari kehidupan kamu.
Makan yuk.
Terus dari kekepoan kamu.
Ri, lu dipanggil ke ruang dosen tuh.
Eh, kalian berdua juga dipanggil ke ruang dosen.
Gue ke ruang dosen dulu ya.
Kamu di sini gak apa-apa kan?
Iya, gak apa-apa, aku tunggu sini.
Mama lihat jam tangan papa nggak?
Kamu taruh di mana?
Kemarin Papa masih lihat ada di tempatnya.
Sekarang kok nggak ada?
rantakan banget sih kamarnya
Seperti alat-alat buat pakai narkoba.
Apa mungkin selama ini Arman pakai narkoba?
Gimana, udah dapet?
Kamarnya kan berantakan, jadi.
Siapa tahu aja jam kamu keselip.
Kalau ketemu kabarin papa ya.
Papa ke kantor dulu.
Penasaran aja siapa sih yang mindahin itu jam.
Apa mungkin Arman yang ngambil jam Mas Arya?
Dari mata kuliah histologi.
Dan semua nilainya sempurna.
Mata kuliah menurut saya ini paling sulit.
Karena selama saya mengajar di sini,
Belum pernah ada yang dapat nilai sempurna seperti ini.
Jadi menurut saya ini mencurigakan.
Tapi kita sebelum ujian belajar loh, Pak.
Saya tahu, Pak.
Kenapa mereka semua nilainya bagus.
Mereka mengambil kunci.
Dan soalnya di ruangan dosen.
Mereka memaksa menerobos.
Saya ngeliat sendiri, Pak.
Dia yang ngasih semua jawaban.
Gak mungkinlah saya melakukan hal seperti itu, Pak.
Menurut saya Nurdin ini benar.
Kalian bertiga lah yang udah bohong.
Gak ada tapi-tapian.
Saya akan skors kalian dalam seminggu ini.
gak ada apa apa
aku mau mencoba
gak ada apa apa
Ngerjain kita loh.
Parah banget sih.
Ini sih kayaknya gara-gara lo nyuekin dia, Ri.
Jadi aja dia balas dengan cara kayak gini.
Terus gue mesti ladenin terus gitu.
Ya enggak juga sih.
Tenang, tenang, tenang.
Aku bakal bantuin kamu.
Supaya kamu gak diskors lagi.
Tapi kamu jadi pacar aku.
Gue mendingan diskors seumur hidup deh.
Daripada punya pacar kayak lo.
Dari tadi ditungguin di kantin.
Terus aku cari-cari.
Sorry banget ya, aku lupa kamu di sini.
Itu kenapa mukanya?
Biar kamu gak sedih.
Aku punya suatu tempat.
Yang bisa menghilangkan kesedihan.
biar aku nyantai
Aku.
biar aku nyantai
Nanti.
Kan? Cantik.
Banget.
Kamu gambar aku?
Kenapa jelek ya?
Kalau jelek buang aja.
Kamu tuh gak konsisten ya.
Sekarang giliran bagus banget.
Itu bagus banget.
Menurut aku ini lebih cantik daripada aku sih.
Kalau menurut aku ya.
Gak ada yang lebih cantik.
Dari apa pun yang pernah aku lihat selain kamu.
Gambar aku juga nggak bisa mewakili.
Dan hari ini aku bersyukur banget karena.
Aku bisa melihat.
Dua sekaligus keindahan.
Yang Tuhan ciptakan.
Yang pertama itu adalah pemandangan.
Dan yang kedua.
Pak, Pak, seharusnya Riri.
Dan kawan-kawannya itu.
Diberikan hukuman.
Mereka itu.